Pemerintah menjamin pasokan bahan kebutuhan pokok aman menjelang Ramadan di semua wilayah.
Ini diungkapkan oleh Direktur Utama Perum Bulog Budi Waseso.
Direktur Utama Perum Bulog Budi Waseso menjamin ketersediaan bahan kebutuhan pokok menjelang bulan Ramadan mendatang.
Budi Waseso menegaskan seluruh gudang Perum Bulog di seluruh Indonesia hingga ke pelosok sudah dipenuhi bahan kebutuhan pokok.
Pihaknya juga siap menjalankan operasi pasar bila terjadi gejolak harga di pasar.
Dan sampai hari ini kesiapan Bulog seluruhnya barang sudah ada di seluruh Indonesia.
Di gudang-gudang kita di seluruh Indonesia, bahkan sampai di pelosok-pelosok udah oke.
Yang belum cuma satu, yaitu bawang putih.
Karena bawang putih kemarin sudah diputus untuk kita dapat import untuk 100 ribu ton, tapi dibatalkan.
Berarti kita tidak punya stok.
Maka hari ini kan kita lihat bawang putih melambung tinggi.
Nah, ini kan menyangkut inflasi juga ya.
nah ini kan juga berubah
Semakin banyak nih yang butuh.
Nah, tapi ya sudah.
Tapi yang penting yang lain kita sudah settle dan siap untuk kita operasi pasar untuk menstabilkan harga.
Ketersediaan barang sudah pasti.